Ada gebrakan loh Heranov yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Nah, Dinas Perhubungan DKI Jakarta ini akan mewajibkan 5.000 lebih pegawainya untuk menggunakan angkutan umum setiap hari Rabu mulai pekan ini.
Nah, patut dicoba itu Herano.
Itu baru Dishub DKI Jakarta.
Gimana kalau sewarga DKI Jakarta? Rifana keberatan?
Sebetulnya enggak juga.
Bisa mungkin mengurangi polusi di ibu kota yang cukup tinggi akhir-akhir ini.
Kebijakan ini dikeluarkan melalui instruksi Kepala Dishub DKI Jakarta nomor 97 tahun 2019.
Untuk memantau jalannya kebijakan ini kita tanyakan langsung ke rekan kami.
Produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renardi di Stasiun Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Apakah kebijakan ini efektif untuk mengurangi penggunaan kendaraan pribadi?
Ya, selamat pagi Heranov dan juga Rifana.
Hari ini merupakan hari pertama kebijakan dari Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta terhadap karyawannya.
Atau ASN, aparatur sipil negara.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta untuk melakukan Car Free Day dalam satu hari saja selama seminggu.
Setiap hari Rabu, karyawan atau pegawai dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Diwajibkan untuk pergi ke kantor dan pulang dari kantor untuk menggunakan kendaraan pribadi.
Jika berbicara efektif atau tidak, tentunya dapat mengurangi 5.000 lebih ya kendaraan.
Yang biasa digunakan oleh pegawai dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Saat ini saya berada di kawasan Tanah Abang.
Di Stasiun Tanah Abang.
Ini merupakan stasiun kereta api yang jaraknya paling dekat dengan kantor Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Dapat dilihat memang di sini setiap harinya ada ribuan warga masyarakat DKI Jakarta.
Yang siap datang bekerja.
Berdasarkan pantauan kami sejak tadi pagi memang belum terlihat ada pegawai Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Kemungkinan besar memang masih berada di perjalanan.
Dan tentunya kebijakan ini juga sangat bagus atau gebrakan yang cukup bagus.
Yang berani diberikan oleh Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo sebagai percontohan.
Karena memang Syafrin mengatakan kebijakan ini atau instruksi Kepala Dinas Perhubungan ini.
Diberikan sebagai contoh terhadap masyarakat agar mulai berani untuk lebih meninggalkan kendaraan pribadi.
Dan lebih banyak atau lebih sering menggunakan transportasi umum.
Instruksi Kepala Dinas Perhubungan ini juga ini keluar di nomor 97 tahun 2019.
Tentang penggunaan angkutan umum bagi seluruh karyawan Dinas Perhubungan.
Tentunya aturan ini keluar mengacu kepada
Instruksi Gubernur nomor 66 tahun 2019 tentang pengendalian kualitas udara.
Karena memang berdasarkan riset yang diberikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Sebanyak 75% kendaraan bermotor ini cukup memberikan andil atau menjadi penyebab utama.
Atas tingginya tingkat polusi di Provinsi DKI Jakarta.
Tentunya diharapkan dengan dimulainya gebrakan ini, dimulainya aturan ini dapat menular kepada.
Pegawai atau kepada instansi-instansi lainnya.
Bisa diharapkan juga tentunya seluruh aparatur sipil negara Pemprov DKI Jakarta dapat menerapkan ini juga.
Sehingga nantinya akan lebih banyak lagi masyarakat atau pekerja DKI Jakarta.
Yang mengurangi membawa kendaraan pribadi setiap harinya saat beraktivitas atau bekerja.
Kembali kepada Anda Heranov dan juga Rifana.
Oke, terima kasih Rizky.
Mungkin bisa dicoba juga untuk Rizky dari tempat tadi dia melaporkan ke kantor menggunakan angkutan umum.
Betul sekali, Eva.